Kita masuk ke informasi seputar Pilkada serentak 2018.
KPU Sulawesi Selatan telah menetapkan nomor urut pasangan calon gubernur dan wakil gubernur di Pilkada Sulawesi Selatan. Dengan penetapan ini,
Proses tahapan pencalonan telah usai dan pasangan calon akan langsung menyiapkan diri untuk memasuki masa kampanye.
Pleno terbuka digelar pada Selasa siang di Hotel Four Point, Makassar, Sulawesi Selatan.
KPU langsung melaksanakan undian yang diikuti semua pasangan calon dalam menentukan nomor urut paslon untuk digunakan selama proses kampanye hingga hari pencoblosan.
Pasangan Nurdin Halid dan Aziz Kahar Muzakar mendapatkan nomor urut 1 dan nomor urut 2 diambil oleh pasangan Agus Arifin Nu'mang dan juga Tanri Bali Lamo.
Nama Nurdin yang lain, yakni Profesor Nurdin Abdullah berpasangan dengan Andi Sudirman Sulaiman mendapatkan nomor urut 3.
Sedangkan pasangan jalur perorangan Iksan Yasin Limpo dan Andi Muzakar mendapat nomor urut 4.
Setelah mendapat nomor urut, pasangan calon akan memasuki masa kampanye per 15 Februari mendatang.
Di mana keempat paslon menyambut baik nomor yang didapat masing-masing.
Semuanya pun optimistis nomor urut yang dipegang bisa membawa peruntungan dalam Pilkada Sulawesi Selatan.
Pilkada adalah mencari Sulsel satu.
Bukan mencari Sulsel 2, 3, dan 4.
Itulah kemudian dengan nomor urut 1 untuk N Hasis, ini insya Allah rahmat untuk masyarakat Sulawesi Selatan.
Dengan rahmat ini maka saya akan jawab dengan kinerja yang dilandasi oleh program yang pro kepada rakyat sesuai dengan tantangan yang dihadapi.
Dari awal memang kami sebenarnya pengen sekali nomor 2, tapi alhamdulillah hari ini.
Harapan kami kalaupun pilihan pertama dua tidak, nomor satu, tetapi ternyata Allah memberikan nomor dua.
Periode yang lalu nomor 2, sebelumnya nomor 3, ini nomor 2 lagi, insya Allah.
Saya yakin doa saya udah diijabah.
Kan periode pertama.
Periode kedua dikasih kesempatan jadi bupati.
Yang ketiga mungkin.
Semua nomor itu baik.
Apalagi hari ini.
Hari ulang tahun.
Adalah ulang tahun istri saya.
Jadi semua nomor berkah.
Dapat nomor 4, ini adalah nomor kemenangan saya.
Karena pada saat saya memakai nomor 4, itu saya menang.